Royal wedding ya, seperti pernikahan raja-raja begitu.
Nah, ini persiapan pengamanan jelang pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution terus dilakukan.
Pada Sabtu pagi digelar gladi evakuasi taktis dan juga medis.
Gladi ini dilakukan dari sisi gedung Graha Sabha Buana.
Yang nantinya akan menjadi lokasi akad nikah dan resepsi dari Kahiyang dan Bobi.
Obyek yang nantinya akan dievakuasi adalah tamu-tamu penting seperti presiden,
Wakil presiden dan mantan presiden atau mantan wakil presiden.
Evakuasi taktis dilakukan dengan menggunakan Panser Anoa buatan PT Pindad ke lokasi yang ditentukan.
Sementara evakuasi medis dilakukan bila tamu-tamu penting mengalami gangguan kesehatan.
Dan tidak bisa ditangani di lokasi.
Ada dua rumah sakit yang sudah disiapkan.
Yaitu RSUD Dr. Muwardi dan Rumah Sakit Tentara Slamet Riyadi.
Warga Solo menyambut gembira rencana mantan wali kota.
Joko Widodo yang akan menikahkan putrinya Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution pada Rabu 8 November 2017 mendatang.
Dan ini berarti tinggal 3 hari lagi.
Hari lagi.
Kegembiraan warga Solo ini diungkapkan dengan mengadakan acara bagi-bagi jajanan tradisional.
Kepada warga yang sedang beraktivitas di Car Free Day Solo.
Dan untuk mengetahui bagaimana suasana sukacita acara ini,
Kita langsung saja sapa ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan.
Nampaknya di belakang Anda sudah ramai yang memang olahraga pagi-pagi.
Dan sudah mencicipi makanannya juga begitu ya.
Apakah memang benar ada bagi-bagi jajanan gratis?
Makanannya apa aja begitu dan seperti apa sih antusiasme lebih detailnya?
Puspa dan Iqbal, benar nanti akan ada bagi-bagi jajanan gratis.
Tapi khususnya putu, kue putu nanti akan dibagikan gratis.
Sedang dipersiapkan kalau Anda bisa melihat di belakang saya.
Ada beberapa berjajar tiga setidaknya.
Pengrajin kue putu yang nanti akan dibagi-bagikan.
Namun mereka saat ini memang sedang melakukan persiapan.
Nanti akan dibagikan gratis untuk warga masyarakat yang pagi ini.
Melakukan aktivitas di Car Free Day.
Termasuk saya nanti juga akan ikut mencicipi.
Dan ini dilakukan dalam rangka
Atau ikut memeriahkan acara persiapan.
Partisipasi warga masyarakat tidak hanya terjadi pada pagi hari ini.
Beberapa setidaknya pekan yang lalu juga ada pembagian dawet gratis.
Dawet dalam mitologi Jawa ini dimaksudkan dari kata
Dari suku kata wet itu ada berubah menjadi kata kemriwet.
Yang artinya adalah sebuah harapan nanti banyak tamu undangan yang akan datang.
Di pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution.
Mengapa mereka harus datang?
Karena tentu saja untuk memberikan harapan dan doa terbaik bagi kedua mempelai ini.
Selain itu juga kemarin atau beberapa hari yang lalu juga ada.
Di sekolah SD 16 Mangkubumen Kidul, Solo, Jawa Tengah ini.
Yang merupakan sekolah Kahiyang Ayu juga menceritakan tentang sosok Kahiyang Ayu.
Termasuk juga guru-guru yang dulu pernah berkomunikasi atau pernah mengajar dengan Kahiyang Ayu.
Dan beberapa dari mereka masih ingat sosok Kahiyang Ayu yang dianggap baik dan cukup humble.
Cukup rendah hati dalam berkomunikasi, berteman dengan teman-teman SD-nya di SD 16 ini.
Nantinya warga masyarakat di sini yang berada di Car Free Day ini ketika nanti makanan putu ini siap.
Nanti mereka akan dibagikan sekali lagi, dibagikan gratis.
Dan saya sepertinya akan jadi salah satu dari mereka nanti berdiri di sana dan mencoba mencicipi putu ini, Iqbal dan Putri.
Puspa.
Tadi Anda mengatakan bahwa mereka ini bisa dikatakan bahwa ikut berpesta.
Dengan adanya pernikahan antara anaknya Jokowi ini dengan putra Sumatera Utara begitu.
Lalu apa sebenarnya alasan mendasar mereka mau dengan ikhlasnya begitu mengeluarkan uang begitu banyak?
Apalagi Anda juga ikut mengantri nantinya dan itu akan menambah antrian dan menambah banyak.
Bagi orang orang yang membutuhkan makanan di pagi hari ini.
Begitu secara gratis. Kita kan orang-orang gratis begitu ya.
Sebenarnya hal-hal seperti ini sudah biasa dilakukan oleh warga masyarakat Solo.
Tidak hanya di saat Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution menikah saja.
Ketika Gibran Rakabuming Raka menikah dengan Selvi Ananda.
Pemandangan seperti ini juga sudah merupakan hal yang biasa bagi warga masyarakat.
Ini bisa dikaitkan dengan sifat-sifat masyarakat ketimuran.
Khususnya dalam konteks ini adalah masyarakat Jawa.
Di mana ini ikut berbahagia, ikut memberikan doa kepada mempelai.
Atau dalam konteks lain mungkin mereka juga memberikan doa yang terbaik.
Agar sesuatu hal yang akan dilakukan, dicita-citakan ini menjadi atau berjalan dengan baik.
Dan ke depannya dalam konteks pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Mereka bisa hidup dengan bahagia dan langgeng.
Dan kita tahu bahwa sosok Jokowi adalah mantan wali kota Solo dua periode.
Ketika berangkat menuju Jakarta menjadi gubernur dan saat ini menjadi presiden.
Ini tidak bisa lepas dari Solo, apalagi Presiden Jokowi dan keluarga masih tinggal di Banyuanyar.
Kecamatan Banjarsari, Kota Solo, Jawa Tengah ini.
Sehingga keterkaitannya masih sangat kental antara presiden, keluarga, dan juga warga masyarakat di Solo ini.
Puspa dan Iqbal.
Saya yakin yang berbahagia bukan hanya Kahiyang dan Bobby, tapi ini pesta rakyat.
semua rakyat khususnya
Yang baper cuma Puspa aja ini karena belum nikah ya.
Iqbal bisa gitu deh.
Baiklah Hendrawan, terima kasih banyak atas laporan Anda.